Pertama terkait dengan update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia, jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 masih terus bertambah.
Pemerintah mengumumkan tambahan 8.844 kasus baru di Indonesia, sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.210.703 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 11.919 pasien sembuh dan totalnya kini 1.016.036 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 280 pasien positif yang meninggal dunia, sehingga saat ini totalnya menjadi 32.936 jiwa.